PB Esport Indonesia baru saja melantik 34 pengurusnya di tingkat provinsi masa bakti 2020.
Kepengurusan baru diharapkan mampu mengayomi para atlet e-sport di daerah untuk berprestasi di level internasional.
Bertempat di Gedung Pertemu Soekarno-Hatta, Jakarta, PB Esports Indonesia akhirnya melantik 34 pengurus di tingkat provinsi masa bakti 2020.
Orang pengurus yang dilantik diharapkan mampu mengayomi dan memunculkan atlet e-sports di daerah untuk berprestasi di level internasional.
Wakil Ketua Umum PB Esports Indonesia, Bambang Sudarwibowo berharap pengurus baru punya tanggung jawab dan loyalitas tinggi untuk memajukan e-sports Indonesia.
Pengurus e-sport Indonesia tingkat provinsi bersama dengan PB Esport Indonesia merupakan garda terdepan dalam merealisasikan potensi olahraga e-sport di seluruh daerah di Indonesia.
Yang terus kita harapkan bisa mampu mengantisipasi berbagai tantangan dan kendala dengan melakukan berbagai terobosan guna meningkatkan prestasi, pengembangan ekosistem, dan peningkatan dampak ekonomi industri olahraga e-sport.
KONI Pusat menyambut baik pelantikan pengurus baru dan tentunya berharap ada peningkatan atlet e-sports.
Dari daerah. Saat ini ada 60 juta pemain e-sports aktif dan diprediksi ada peningkatan menjadi 120 juta atlet di tahun 2020.
Kami harapkan tentunya dengan terbentuknya seluruh pengurus provinsi e-sport di Indonesia, maka atlet-atlet yang berpotensi tentunya akan dikontribusikan kepada PB Esport untuk diikut sertakan, baik itu pada single event maupun multi event.
Di ajang dunia e-sports, Indonesia telah menorehkan sejumlah prestasi.
Terbaru, Indonesia meraih medali perak pada SEA Games Filipina 2019.
Perkembangan e-sport juga telah membantu peningkatan ekonomi tanah air.
Tercatat pada 2018, industri game e-sports berkontribusi sebesar 13